Bahwa teknologi pengamanan uang kertas dari pemalsuan dengan menggunakan metode recto verso.
Nah, di sini perlu saya sampaikan, sebetulnya bahwa teknologi pengamanan uang kertas dengan metode recto verso.
Itu memiliki ribuan bahkan jutaan alternatif bentuk.
Nah, ini contohnya, kan bentuknya bisa seperti ini, bisa seperti ini, bisa seperti ini, bisa jutaan bentuk.
Nah, yang jadi persoalan, kenapa Bank Indonesia memilih recto verso dengan bentuk ini?
Ini bentuk mirip-mirip palu arit.
Nah, ini yang kita protes.
Jadi di sana ada ribuan, ada jutaan alternatif untuk recto verso.
Kenapa yang dipilih oleh BI kok yang mirip daripada Palu Arit?
Nah, karena tas saya diperiksa dalam rangka untuk memberi keterangan.
Saya sampaikan saya tidak memfitnah, saya tidak menuduh.
Saya berikan tadi semua uang kertas cetakannya dan kita buktikan ini.
Nah, karena itu tadi sudah saya sampaikan kepada para penyidik dalam keterangan terakhir.
Kami minta dengan hormat kepada pemerintah untuk satu memberikan penjelasan.
Nah, kenapa ada ribuan jutaan alternatif bentuk dari teknologi recto verso tersebut, kok yang dipilih adalah pilihan gambar yang
Memberikan persepsi di tengah masyarakat mirip logo Palu Arit. Nah, ini kan membahayakan. Nah, karena itu kita minta kepada pemerintah untuk segera menarik uang kertas baru. Uang kertas baru dari mulai pecahan 1.000 sampai 100.000.
Yang semuanya memberikan persepsi.
Ada logo Palu Arit PKI di mata uang kertas Indonesia.
Saya pikir itu aja. Jadi pertanyaan semua seputar ini.
Habib juga menyertakan itu sebagai bukti, Habib. Ada intimidasi?
Tidak, tidak, tidak. Jadi pemeriksaannya cukup bagus.
Mereka bekerja dengan pertanyaan-pertanyaan yang sangat fokus.
Dan semua artinya tanpa tekanan, tanpa paksaan, tanpa intimidasi, semua berjalan dengan lancar.
Ada pandangan di luar bahwa kasus yang menimpa Anda ini merupakan kriminalisasi terhadap Anda.
Ya tentunya, tentunya.
Kalau setiap persoalan-persoalan kecil kemudian saya dilaporkan di mana-mana.
Tentunya persepsi masyarakat ada kriminalisasi ulama, ada kriminalisasi tokoh, ada kriminalisasi habaib.
Nah, karena itu kita minta kepada pemerintah, khususnya aparat kepolisian.
Tidak sembarangan untuk menerima laporan-laporan.
Yang bisa menimbulkan persepsi yang tidak bagus di tengah masyarakat.
Nah baik, saya perlu sampaikan juga sekarang, saya perlu sampaikan juga singkat saja.
Akhirnya timbul kesan di tengah masyarakat.
Andai kata saya menginjak seekor semut pun.
Niscaya semut akan digiring untuk melaporkan saya.
Ini kondisi yang ada saat ini.
Nah, karena itu mudah-mudahan kondisinya ke depan makin membaik.
Dan mudah-mudahan tidak terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan.
Habib siap dipanggil lagi untuk dimintai keterangan siap nggak, Habib? Nah, cukup.
keterangan siap habib
Kan enak kalau begini.
Ya, itu tadi keterangan dari Rizik Sihab.
Usai diperiksa sebagai saksi atas dugaan kasus penghasutan di Polda Metro Jaya.
Tadi semua sudah disampaikan oleh Rizik Sihab.
Lagi-lagi ia menekankan adanya kekhawatiran bahwa logo ataupun tanda yang terdapat di uang rupiah pecahan baru.
Ada dugaan mirip logo Palu Arit.
Tapi saya sedikit mengutip apa yang disampaikan oleh Gubernur BI Agus Martowardoyo.
Memastikan bahwa tidak ada gambar ataupun logo Palu Arit di uang pecahan kertas rupiah baru.